Sebuah papan rambu penunjuk jalan di kilometer 6,5 tol Jakarta Tangerang ambruk.
Karena ditabrak truk tronton Senin pagi.
Kemacetan lalu lintas sempat terjadi hingga akhirnya papan itu dipindahkan.
Dilansir dari cnnindonesia.com, kejadian ini atau kecelakaan terjadi sekitar pukul 8 pagi.
Truk menabrak tiang papan hingga roboh.
Papan yang menghalangi arus lalu lintas membuat kendaraan tidak bisa melintas.
Kemacetan pun terjadi.
Petugas lalu lintas kemudian mengalihkan arus tol Semanggi ke arah Pluit Kapuk.
Tim Jasa Marga kemudian memindahkan papan yang roboh.
Petugas sempat sulit memindahkan rambu atau papan rambu ini sehingga harus dipotong-potong.
Hingga kini polisi masih menyelidiki penyebab truk menabrak papan rambu.